Beginilah kesibukan para kusir andong di Desa Jonggrangan, Klaten, Jawa Tengah, Sabtu sore.
Mereka mempersiapkan kuda dan menghias andong menggunakan janur, bunga-bunga, hingga pernak.
Pernik lain. Andong-andong ini dihias sebagai persiapan acara tasyakuran ngunduh mantu pernikahan.
Putra Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep dengan Erina Gudono di Pura Mangkunegaran, Surakarta.
Ketua Paguyuban Bendi Klaten Warsito mengatakan ada 5 andong dari Klaten yang akan dikirim ke
Solo. Andong-andong ini rencananya nanti akan digunakan untuk kirap mengangkut para tamu.
VVIP. Karena untuk persiapan besok pernikahan Mas Kaesang sama Mbak Erina. Dihias apa aja, Pak, ini?
Ya, dihias bunga-bungaan, janur, semua komplit ya, istilahnya orang Jawa kayak gitu, Pak, biar.
Semua ready dan antusias dilihat itu ngeresepke gitu. Setelah semuanya terpasang, dijadwalkan.
Rombongan Andong dari Klaten akan berangkat ke Pura Mangkunegaran Surakarta pada Minggu dini hari.
Bangga karena dilibatkan dalam prosesi ngunduh mantu anak presiden juga dirasakan anggota Babin.
Kamtibmas Polsek Kesugihan Cilacap Aibtu Warsito yang dipercaya menjadi salah satu kusir kereta.
Kuda yang membawa pengantin putra Kaesang Pangarep. Semasa kecil, Aiptu Warsito sudah
Terbiasa dengan kuda delman. Warga di tempat kelahirannya di Dusun Sojiwan, Desa Kebondalem,
Kidul, Kecamatan Prambanan, Kabupaten Klaten, keluarga Warsito memang memiliki kuda dan
Delman sehingga sudah menjadi terbiasa untuk merawat kuda. Saya mulai kecil itu sudah belajar berkuda.
Dan memelihara kuda karena itu keturunan dari simbah ataupun bapak dan ibu di Prambanan juga.
Kuda. Dalam acara pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono, disiapkan 12 kereta kuda untuk acara.
Kirap tasyakuran. Satu kereta kuda untuk pengantin yang ditarik oleh 6 ekor kuda.
Dan yang 11 kereta masing-masing akan ditarik oleh dua ekor kuda. Rangkaian prosesi ngunduh mantu.
Kaesang Pangarep dan Erina Gudono ini dilaksanakan pada hari ini, 11 Desember 2022. Tim Liputan CNN.